Dua paskibraka asal Provinsi Papua yang akan menjadi pasukan pengibar bendera saat hari ulang tahun Republik Indonesia ke-73 tahun ini di Istana Negara.
Bertekad membawa bendera merah putih.
Keduanya juga ingin bertemu dengan orang nomor satu di Indonesia, yaitu Presiden Joko Widodo di Istana Negara.
Sebelum berangkat ke Jakarta, Gideon Nusi dan Arvanita Tokoro mengikuti latihan baris berbaris bersama teman-teman Paskibraka tingkat Provinsi Papua.
Di Gor Waringin, Kota Raja Jayapura.
Gideon dan Arvanita telah dinyatakan lolos seleksi pada 22 April 2018 lalu.
Gideon berharap dirinya masuk dalam pasukan pembentang bendera pusaka.
Sementara Arvanita berharap dirinya bisa terpilih sebagai pembawa baki bendera pusaka.
Nanti pas di Istana Negara sana, saya sangat bertekad menjadi pasukan 8, yaitu sebagai pembentang bendera.
Saya juga sangat-sangat mau bertemu Jokowi.
Dan juga hal yang
Saya senangi dari sana dapat berbaur dengan anak-anak sana.
Keinginan saya ingin menjadi pemegang baki tingkat nasional.
Untuk keluarga, orang tua, guru, dan teman-teman saya mendukung saya untuk ikut Paskibra.
Semuanya dukungannya bagus.
Kasih semangat, terus latihan sampai pengibaran.
Calon Paskibraka yang terpilih dari 34 provinsi mulai mendatangi Pusat Pemberdayaan Pemuda dan Olahraga Cibubur.
Mereka akan menjalani pemusatan pendidikan dan pelatihan.
Latihan untuk memperingati detik-detik proklamasi kemerdekaan pada 17 Agustus nanti.
Hari ini merupakan hari pertama dimulainya diklat untuk calon paskibraka yang terpilih dari 34 provinsi.
Sebanyak 68 calon Paskibraka akan menjalani pemusatan pelatihan sampai tanggal 16 Agustus 2018.
Putra-putri terpilih asal Sulawesi Barat hadir sebagai perwakilan pertama yang registrasi di PP PON Cibubur.
Disusul perwakilan Aceh dan DKI Jakarta.
Masa registrasi dibuka pukul 9 pagi sampai 15 sore.
Dilanjutkan dengan prosesi tantingan atau upacara penerimaan peserta.
Diklat Paskibraka sudah dimulai, lalu apa saja kegiatan pelatihan jelang 17 Agustus?
Kita bergabung dengan Rizky Renardi di Cibubur.
Rizky, sebelum berbicara mengenai tahapan sampai nantinya mereka akan menjadi pasukan pengibar bendera saat 17 Agustus,
Apakah hingga siang ini semua calon Paskibraka sudah tiba di Cibubur? Selamat siang Elvira, ya jika tadi pukul 11 baru ada 3 perwakilan dari 3 provinsi yang mewakili untuk menjadi Paskibraka nasional.
apakah sehingga siang ini semua calon paski berak akan menjalani pemusatan pelatihan
apakah sehingga siang ini semua calon paski berak akan menjalani pemusatan pelatihan
Nanti melalui proses registrasi, kemudian ada pemeriksaan kesehatan, kemudian pengukuran untuk baju dan juga sepatu. Usai semua registrasi dan seluruh calon paskibraka sudah berkumpul dengan total jumlah sebanyak 68 calon paskibraka atau perwakilan dari 34 provinsi. Nanti sore pada

Namun juga nanti ke-68 calon Paskibraka ini akan diberikan materi-materi. Secara garis besar memang materi yang diberikan oleh orang mentor-mentor nanti atau narasumber-narasumber yang akan hadir seputar revolusi mental jika dapat saya jabarkan besok usai pembukaan diklat oleh Menpora akan ada materi seputar revolusi mental bagi generasi milenial yang akan diberikan oleh Menko Puan Maharani. Kemudian juga besok ada juga materi seputaran strategi pengembangan pemuda, kemudian juga ada makna bendera.
Pusaka yang akan diberikan kepada calon paskibraka ini. Tak hanya itu, nanti juga akan diberikan materi-materi seputar generasi milenial yang berkualitas, kemudian juga peran pemuda dalam gerakan revolusi mental. Memang di sini kalimat revolusi mental menjadi salah satu materi atau mentoring yang akan diberikan kepada calon paskibraka selain pemahaman tentang peraturan baris berbaris.
apakah sehingga siang ini semua calon paski berak akan menjalani pemusatan pelatihan

Apakah ada keluarga yang juga ikut mengantar? Iya, Elvira, memang untuk kedatangan calon paskibraka dari 34 provinsi ini, mereka beragam, ada yang datang diantar oleh pembinanya dari masing-masing provinsi, ada yang langsung diantar oleh keluarga, namun ada juga yang datang sendiri dari bandara langsung tiba di PP PON Cibubur dan langsung melaksanakan.
Registrasi. Saya juga tadi sempat berbincang dengan beberapa calon paskibraka dan juga salah satunya perwakilan dari DKI Jakarta. Saya tadi berbincang bersama Jody Mursin dan juga Jesenia Sarah. Ini merupakan pasangan yang mewakili DKI Jakarta. Mereka mencurahkan isi hati dan mereka mengatakan sangat bangga dan terharu bisa berada di pemusatan pendidikan dan pelatihan.